Polres Metro Jakarta Selatan mengungkap siapa saja pemasok senjata api ilegal milik tersangka Abdul Malik Sang Koboi Lamborghini.
Tiga tersangka pemasok senjata api telah diamankan, salah satunya adalah AGD, putra sulung artis Ayu Azhari.
Polisi meringkus penyuplai belasan senjata api ilegal berbagai jenis beserta ribuan amunisi serta granat aktif yang dimiliki oleh pengendara Lamborghini yang menodong pelajar beberapa waktu lalu.
Ketiga tersangka diamankan pada 29 Desember lalu di masing-masing kediamannya di wilayah Jakarta Selatan dan Jakarta Timur. Mereka berinisial ADG, MSA, dan Y.
Setelah dikonfirmasi, tersangka pemasok senpi ilegal berinisial ADG merupakan putra sulung dari aktris Ayu Azhari, Axel Doji Gondokusumo.
Pengakuan tersangka Axel kepada penyidik, senjata laras panjang jenis M16 merupakan milik pribadi yang dijual kepada tersangka Abdul Malik dengan harga
Sekitar 100 juta rupiah.
Polisi kini masih memburu satu orang DPO yang diduga juga merupakan pemasok senpi ilegal kepada tersangka Abdul Malik.
Atas perbuatan keempat tersangka, polisi menjerat mereka atas kepemilikan senjata api ilegal yang melanggar Undang-Undang Darurat dengan ancaman pidana 20 tahun penjara.
Ya itu rekan-rekan kan sudah tahu ya udah. Berarti benar terkonfirmasi Pak ya? Terkonfirmasi ya Pak, anak sulung atau anak keberapa Pak? Ya itu nggak tahu itu anak sulung anak keberapa, karena kan ya rekan-rekan udah tahu lah ya. Pak, itu apa putra artis itu orang tuanya sudah tahu Pak bahwa putra Sudah datang ke Polres juga Pak? Ya sudah tahu, sudah tahu. Sudah diperiksa seperti apa Pak? Nggak kita periksa karena nggak ada kaitannya. Pak, tapi apa kemungkinan bisa digeledah rumah dari putranya si artis ini Pak? Sudah digeledah tapi tidak ditemukan barang bukti yang lain ya. Inisialnya yang mana Pak? Apa itu? Anaknya.